Di tengah kondisi pandemi COVID-19 yang masih berlangsung hingga saat ini,
Banyak masyarakat yang pelan-pelan sudah mulai melakukan aktivitas kembali.
Salah satu aktivitasnya yaitu berolahraga di tempat umum.
Baik olahraga lari, senam, hingga olahraga sepeda.
Yang sedang ramai dilakukan masyarakat Indonesia.
Namun apakah berolahraga di luar rumah atau di tempat umum aman dari virus corona?
Untuk mengelaborasi hal tersebut dalam segmen Dokter Menjawab kali ini,
Sudah bergabung dengan kami melalui sambungan Zoom.
Dokter spesialis kedokteran olahraga Grace Joseline Corlesa.
Apa kabar, dokter?
Kabar baik ya dokter ya?
Baik, dokter, langsung saja.
Kalau kita mengingat beberapa bulan lalu di awal pandemi.
Masyarakat banyak yang melakukan aktivitas di rumah saja.
Tapi sekarang bahkan aktivitas olahraga pun kembali dilakukan di luar rumah begitu ya.
Di gelanggang, di tempat-tempat umum, bahkan taman kota.
Ini potensi penularan dari COVID-19 bagaimana, dokter?
Iya, jadi karena sekarang kan ini ya.
Kalau misalnya kita berolahraga menjadi lebih sehat ya.
Menjadi imun yang lebih baik.
Maka semua orang jadi senang berolahraga untuk meningkatkan imunitas.
Tapi yang perlu diperhatikan juga bahwa.
Kita lihat nih risikonya, kita bagi menjadi tiga risiko.
Risiko rendah artinya kita berolahraga di rumah saja.
Kemudian menjadi resiko sedang.
Meskipun kita berolahraga dengan keluarga yang di rumah.
Tapi sudah mulai di luar rumah.
Dan akan menjadi meningkat menjadi resiko tinggi apabila.
Olahraganya sudah di lingkungan umum.
Bukan bersama anggota keluarga.
Maka kalau misalnya dilihat.
Olahraga di luar rumah dan di tempat umum.
Itu termasuk resiko yang resiko tinggi.
Nah, sekarang olahraga yang juga lagi tren lagi adalah sepeda begitu ya dokter.
Banyak sekali komunitas yang melakukan gowes bareng gitu.
Nah, ini protokol kesehatan yang diterapkan seharusnya bagaimana, dokter?
Iya, tetap menggunakan masker ya gitu.
Tetap kita sesuai dengan yang disarankan oleh.
Perhimpunan Dokter Spesialis Kedokteran Olahraga.
Dan juga dari Kemenkes bahwa.
Pada saat kita keluar rumah.
Di tengah pandemi ini tetap menggunakan masker.
Maka yang perlu disesuaikan juga adalah intensitasnya gitu.
Kalau misalnya memang memilih untuk tidak menggunakan masker,
Pastikan tempatnya sepi.
Atau memang bisa memastikan berjaga jarak untuk sepeda 20 meter.
Tapi kalau tidak memungkinkan.
Maka harus menggunakan masker.
Protokol kesehatan harus tetap ditetapkan.
Ya, ini memang masih debatable ya, dokter.
Banyak sekali yang
Asumsi yang menyatakan bahwa sebaiknya kalau misalkan berolahraga.
Tidak perlu menggunakan masker.
Karena akan mengurangi kadar oksigen dalam tubuh kita.
Kemudian ada juga yang berpendapat bahwa.
Olahraga pun tetap harus menggunakan masker ketika kita keluar rumah.
Nah, ini sebenarnya sebaiknya bagaimana?
Apakah ada masker-masker yang bisa kita gunakan dengan nyaman?
Meskipun kita sedang melakukan aktivitas olahraga?
Iya, jadi memang pada orang yang sehat ya.
Artinya tidak punya penyakit bawaan.
Maka sebenarnya pada saat berolahraga menggunakan masker itu perlu adaptasi dulu.
Jadi tidak nyaman bukan berarti tidak aman.
Maka juga pada saat berolahraga di tengah pandemi ini.
Kita tetap menyarankan untuk menggunakan masker dengan memperhatikan intensitas.
Atau pada saat berolahraga itu intensitas sedang.
Sudah tidak bisa nyanyi tapi masih bisa ngobrol gitu ya.
Dan masker yang disarankan tetap menggunakan masker standar WHO.
Yaitu masker kain.
Tiga lapis atau masker medis juga masih boleh.
Tetapi yang dipastikan juga membawa masker ganti.
Karena kalau keringetan.
Maskernya basah agak susah ya.
Keluar masuknya oksigen di dalam masker.
Maka kalau misalnya sudah mulai basah keringetan.
Maskernya sebaiknya diganti.
Iya, tapi tadi menarik sekali, tidak nyaman bukan berarti tidak aman begitu ya.
Nah, ini kalau misalkan gym-gym nih sekarang sudah mulai dibuka.
Itu kan ruangannya tertutup.
Itu apakah juga resiko penularannya di sana tinggi atau bagaimana?
Bagaimana untuk mengeliminir gitu terjadinya penularan COVID-19 di sana?
Iya, jadi kalau kita lihat tadi dari tingkat risiko ya.
Itu termasuk tingkat resiko yang tinggi karena sudah di luar rumah.
Dan apalagi peralatan bergantian.
Maka protokolnya tetap harus dipastikan.
Artinya menggunakan masker.
Kemudian sebelum dan sudah menggunakan alat.
Karena alatnya bergantian, pastikan sudah dibersihkan.
Dan juga berjaga jarak sekitar 2 meter.
Bagi pengelola sebaiknya memperhatikan juga untuk sirkulasi udara di area gym.
Dan disarankan kalau misalnya tertutup disarankan menggunakan air purifier.
Itu bisa menjadi saran.
Saran yang kita bisa ikuti ketika kita olahraga di luar rumah begitu ya dokter.
Nah, untuk intensitas olahraganya kan tadi sering kali dokter menyampaikan.
Olahraganya di intensitas rendah begitu ya.
Rendah sampai sedang saja gitu.
Nah, ini olahraga jenis apa yang bisa kita lakukan di tengah pandemi saat ini?
Nah, kalau misalnya intensitas sedang itu bisa kita contohnya misalnya kita berjalan.
Atau kalau misalnya yang punya alat ya di rumah treadmill.
Sepeda statis juga boleh bersepeda gitu ya.
Jalan cepat, itu juga bisa kita menjadikan satu pilihan.
Atau senam atau zumba ya.
Bisa zumba online gitu tuh bisa dijadikan salah satu contoh.
Untuk kita melakukan olahraga di intensitas sedang.
Yang paling penting diperhatikan adalah intensitas.
Artinya pada saat berolahraga kalau kita menggunakan Talk Test,
Kita sudah tidak bisa bernyanyi, tapi masih bisa diajak ngobrol.
Nah, itu yang perlu diperhatikan intensitasnya.
Dan waktunya juga diperhatikan, jangan lebih dari 1,5 jam.
Dan harus urutannya harus sesuai ya.
Artinya di awal harus ada pemanasan.
Baru kemudian latihan inti.
Ditutup dengan pendinginan.
Dan yang paling penting juga nutrisi yang teratur.
Dan waktu istirahat jangan lupa harus sesuai.
Iya, artinya bahwa memang olahraganya bisa apa pun.
Tapi yang pasti disiplin protokol kesehatannya itu sudah tidak bisa lagi untuk ditawar begitu ya dokter ya?
Betul, apalagi di tengah pandemi ini ya.
Pandeminya belum selesai.
Iya, baik. Terima kasih banyak Dokter Grace sudah bergabung bersama kami di Dokter Menjawab.